Kepolisian Daerah Jawa Timur langsung menambah kekuatan untuk mengamankan Polres Sampang dan Pamekasan.
Penambahan anggota pasukan ini dilakukan setelah terjadi peristiwa pembakaran Polsek Tambelangan di Sampang, Madura, Rabu malam.
Kepolisian daerah Jawa Timur menambah kekuatan untuk mengamankan dua polres di Madura.
Yakni Polres Sampang dan Pamekasan, setelah terjadi pembakaran Polsek Tambelangan pada Rabu malam.
Kepala Polda Jawa Timur, Irjen Polisi Luki Hermawan bersama Pangdam 5 Brawijaya Wisnu Prasetya Budi.
Serta Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa Kamis pagi berangkat menuju Sampang.
Ketiganya hendak bertemu dan berdialog dengan tokoh agama serta tokoh masyarakat di Sampang guna mendinginkan suasana.
Pasca pembakaran Polsek Tambelangan, Sampang, Polda Jawa Timur menambah kekuatan 3 kompi atau 300 anggota pasukan.
2 kompi dari Brimob, dan 1 kompi dari Satsabhara Polda Jawa Timur.
Polda langsung berada di TKP di Polres Sampang, mengkonsolidasikan semua yang ada.
Termasuk personel yang membackup Polres Sampang.
Kita dari Pamekasan kemarin kita bagi lagi, ada dua kompi ya, dua kompi Brimob dan satu kompi Sabara.
Yang sudah standby di sana untuk membackup dua Polres ini, termasuk Sampang.
Terbakarnya markas Polsek Tambelangan Sampang.
Membuat pengamanan di lokasi diperketat.
Pembakaran markas Polsek ini terjadi Rabu sekitar pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Kepala Polres Sampang mengaku pembakaran tersebut dilakukan sekelompok anggota ormas tertentu.
Alhamdulillah situasi sampai detik ini Sampang aman kondusif.
Memang tadi malam ada sekira pukul 10 malam ada kejadian di Polsek Tambelangan.
Ada sekelompok massa yang datang ke Polsek Tambelangan, kemudian melakukan pelemparan batu, pelemparan bom molotov.
Kepala Polres Sampang masih melakukan penyelidikan dan pemeriksaan saksi untuk mengetahui motif pembakaran.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di lokasi sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Sampang, Madura.
Wida, selamat petang.
Bagaimana hingga saat ini penyelidikan pembakaran Mapolsek Tambelangan? Apakah sudah ada penetapan tersangka?
Ya, Elvira, jadi kalau untuk penyelidikan sampai saat ini status ini dari kasus ini sepenuhnya ditangani oleh Polda Jawa Timur.
Nah, saat ini saya ingin mengajak Anda melihat lebih dekat bagaimana kondisi di sekitar Polsek yang tadi malam ini begitu api membumbung tinggi.
Membakar Polsek yang berada di Kabupaten Sampang ini, Elvira bisa melihat bagaimana kondisi.
Bagian atap dari Polsek ini sudah tidak ada dan semuanya berwarna legam.
Nah, kemudian juga sementara untuk kita berbicara di halamannya, Elvira bisa melihat bagaimana kondisi banyak kendaraan bermotor yang rusak terbakar di sana.
Total menurut data ini sudah ada 3 kendaraan bermotor yang roda 4 yang sudah terbakar di sini.
Kemudian untuk kendaraan roda 2 ini ada 10 kendaraan roda 2 yang terbagi.
dan semua kendaraan yang terbakar ini sudah ada tiga kendaraan bermotor yang sudah terbakar di sini
Ini tidak sepenuhnya milik dari petugas kepolisian yang berjaga di Mapolsek Tembalangan ini.
Namun juga di antaranya milik warga dan juga awak media yang kebetulan memang sedang memarkirkan kendaraan roda empatnya yang ada di sini.
Kemudian untuk situasi arus lalu lintas di sekitar sini, meskipun kejadiannya baru berlangsung tadi malam ya, Elvira.
Namun Anda bisa melihat untuk lalu lintasnya dan juga suasana di kampung ini sebenarnya sudah kembali normal.
Anda melihat tidak ada penutupan jalan.
Bahkan sebagian masyarakat yang lewat di sini berhenti dan melihat bagaimana kondisi terkini dari Mapolsek Tambelangan yang berada di Kabupaten Sampang, Madura ini.
Sementara untuk kegiatan perekonomian memang pagi sampai siang tadi beberapa unit usaha yang ada di sekitar Mapolsek ini tutup ya.
Seperti ada sebelah kirinya ini ada Pegadaian begitu. Terus kemudian juga ada koperasi di sebelah kanan ini tutup.
Namun konfirmasi yang kami dapatkan dari pengelola untuk besok ini sudah buka kembali.
Nah, sementara untuk penanganan kasus ini, Elvira, sepenuhnya ditangani oleh Polda Jawa Timur.
Kebetulan tadi siang ini Kapolda Jawa Timur beserta Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa ini meninjau lokasi di sini.
Dan menyatakan sepenuhnya kasus ini ditangani oleh Polda Jawa Timur dan sudah ada beberapa pelaku yang ditahan di Polda Jawa Timur.
Namun berapa pelaku, kemudian juga motif utamanya apa, ini belum disampaikan oleh Kapolda.
Tegaskan akan dirilis ketika penyelidikan lebih lanjut ini sudah menemui titik yang lebih terang.
Memang kalau untuk motifnya ini Kapolda Jawa Timur menyatakan bahwa isu yang berkembang ini memang ada kaitan langsung dengan hasil Pilpres.
Namun Kapolda Jawa Timur memastikan bahwa motif utama dari pengerusakan di Mapolsek ini lebih pada adanya tersulutnya emosi masyarakat atas video yang beredar dan diterima oleh mereka.
Di mana di situ dalam video itu.
Ditunjukkan oleh salah satu tokoh keagamaan yang ada di Madura ini tertahan ketika ada di Jakarta.
Dan massa ini tidak terima, kemudian mereka menyerang Mapolsek tepat di tempat saya berada saat ini.
Nah, bentuk penyerangan yang dilakukan yang disampaikan oleh Kapolda Jawa Timur ini tidak hanya pembakaran namun juga pelemparan batu.
Dan ketika Kapolda Jawa Timur beserta Gubernur Jawa Timur tadi meninjau di sini siang tadi, kebetulan juga didampingi media.
Kami juga melihat bersama-sama bahwa masih ada bom molotov yang masih tercecer di sekitar kawasan Mapolsek ini sendiri. Nah,
Dan paginya ini memang tim Inafis dari Polda Jawa Timur melakukan olah TKP.
Kemudian juga melakukan identifikasi di antaranya dengan menomori beberapa barang bukti dan juga informasi-informasi terkait pengerusakan yang ada di Mapolsek ini.
Dan selebihnya juga Kapolda Jawa Timur ketika kami tanyakan bagaimana status Provinsi Jawa Timur.
Ketika ada satu kejadian ini di Sampang, Madura menyatakan statusnya masih kondusif.
Tidak ada kenaikan status misalnya menjadi siaga, tidak ada.
Dan justru keamanan ini terus ditingkatkan oleh Polda Jawa Timur dengan menyatakan ada penambahan pasukan keamanan di beberapa titik sentral dan juga objek vital yang ada di Jawa Timur.
Sementara untuk di lokasi ini sendiri sudah dikirimkan 3 kompi yang berjaga meskipun suasananya dinyatakan masih kondusif.
Kemudian tetap.
Dikirimkan 3 kompi yang juga gabungan dari Polda Jawa Timur dan juga dari TNI.
Baik, Wida Subianto langsung dari Madura, Jawa Timur.